Aksi lucu ditunjukkan legenda bulu tangkis Indonesia seperti Haryanto Arbi dan juga Edi Hartono.
Mereka menyapa penggemar olahraga bulu tangkis dan memberikan pendidikan gratis.
Bagi calon pemain bulu tangkis di Mataram, Nusa Tenggara Barat pada Sabtu kemarin.
Beginilah aksi lucu permainan bulu tangkis para legenda bulu tangkis.
Yang pernah mengharumkan nama Indonesia di kancah dunia.
Mereka menampilkan berbagai atraksi yang membuat decak kagum.
Dan tawa para pengunjung GOR di Mataram, Lombok.
Meski tidak selincah saat menjadi pemain dunia dahulu.
Kecekatan dan taktik permainan masih dikuasai oleh para pemain senior ini.
Bahkan mereka masih mampu menunjukkan semangat yang tinggi.
Kegiatan coaching klinik ini menghadirkan pemain legendaris seperti.
Lius Pongoh, Meliana Johari, Trikus Haryanto, Haryanto Arbi, Edi Hartono, dan nama sejumlah terkenal lainnya.
Kegiatan ini dilaksanakan selama 2 hari dengan melibatkan klub-klub bulu tangkis yang ada di Kota Mataram.
Untuk mendapatkan pendidikan gratis dari para seniornya.
Ya, jadi legendaris yang ada di yang tampil di sini sangat sangat membuat anak-anak.
Itu yang saya minta kemarin, tolong di dalam coaching klinik kepada anak-anak disampaikan.
Diharapkan dengan kegiatan tersebut akan memacu semangat generasi muda.
Agar menjadi pemain yang bisa diandalkan untuk membawa harum nama Indonesia di kancah dunia.
Lalu Rahmat Juniadi.